Informasi pertama dari operasi ketupat dalam rangka peniadaan mudik selama 6 hingga 17 Mei resmi berakhir.
Kepala Korps Lalu Lintas Polri Irjen Pol Istiono menyampaikan lebih dari 461 ribu kendaraan diputarbalikan selama 12 hari operasi berlangsung.
Selama pendidikan mudik, Korlantas Polri juga telah menindak 835 travel gelap di 381 titik penyekatan yang tersebar selama operasi Ketupat 2000.
Meski operasi ketupat telah berakhir, Polri memperpanjang pengetatan untuk memastikan seluruh masyarakat yang balik ke wilayah Jabodetabek bebas dari COVID-19 dengan menggelar swab antigen secara random.
Diketahui pemerintah membuat kebijakan peniadaan mudik selama 12 hari sejak 6 hingga 17 Mei.
Selama peniadaan mudik itu, Korlantas menyiapkan 381 titik penyekatan guna menghalau masyarakat untuk mudik.
Mulai pagi hari ini.
Kita memasuki fase pengetatan pasca peniadaan mudik dari tanggal 18 sampai tanggal 24 nanti.
Nah, pasca penyediaan mudik ini kita lakukan tetap kita gelar di 109 titik.